Gak usah dibahas lagi.
Om kamu membatalkan operasinya Nino.
Dan dia juga nyuruh dokter Edward Kong.
Untuk menghapus nama Nino.
Gak mungkin melakukan itu.
Saya yakin sama suami saya.
Om Irfan nggak mungkin ngelakuin itu.
Apa yang Mama bilang ini sebenarnya.
Jadi om kamu itu.
Mama sama papa ke sini.
Mau minta tolong ya sama kamu.
Kamu mau kan ngomong sama om kamu, Pak Irfan?
Maaf, Ma, tapi ini nggak ada urusannya sama aku sih. Andin.
Keputusan untuk membantu Nino lagi. Maaf ya, Pak, Ma. Tapi seharusnya Papa dan Mama sendiri aja yang ngomong sama Mirvan.
Pak Irfan itu membatalkan operasinya Nino.
Karena dia marah sama Nino.
Dia marah karena dulu Nino.
Membiarkan kamu masuk ke penjara.
Iya, Mama ngerti sih.
Mungkin kalau Pak Irfan tahu masalah ini.
Mungkin dia bisa berubah pikiran, kan?
Apa dia tega kalau
Papanya Rena itu buta.
Apa papa cucunya itu buta seterusnya?
bisa gitu huh

Masalah kami sudah cukup banyak.
penting sih kau
Kursinya Andin.
Dan saya rasa pembicaraan kita juga udah selesai kok, Tante.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada tante dan om.
Mungkin sebaiknya Om sama Tante bisa langsung pulang.
Saya minta maaf kalau sudah membuat kalian tidak nyaman hari ini.
Ren, gimana cincinnya udah dikasih ke Mbak Catherine?
Terus gimana tanggapannya?
Mama seneng banget dengernya.
Sampai pelaminan nanti.
Ren, kita duduk dulu yuk.
Mama pengen bicara sesuatu sama kamu.
Kita duduk dulu yuk.
Mama senang sekali.
Sekarang ini kamu sudah menemukan cinta sejati kamu.
Itu semata-mata bukan karena mama itu pengen punya menantu.
Pengen menimang cucu.
Tapi pengen sekali ngeliat kamu itu bahagia hidupnya, Ren.
Ren, sekarang ini kan sudah ada Mbak Catherine.
Itu artinya kamu sudah melepaskan masa lalu kamu, kan?
Aku udah mulai bisa menjalin hubungan sama Catherine.
Jadi artinya Bella itu cuma masa lalu aku, Ma.
Dan sekarang tujuan aku adalah masa depan untuk bahagia sama Catherine.
Melihat Randy begitu bahagia, rasanya saya nggak perlu cerita soal Pak Irfan sama dia.
Supaya dia itu fokus sama masa sekarang dan masa depannya.
Udah gak usah dipikirin lagi soal Nino. Ya.
Aku gak nyangka aja, Mas.
Om Irfan sampai ngebatalin operasi Mas Nino.
Untuk ngebalas semua kejahatan Mas Nino yang lakuin ke aku.
Gak usah dibahas.
Ya aku cuma kasihan aja sih, Mas.
Tapi aku juga gak bisa nyalahin apa yang dilakuin sama Om Irfan.
Bukan porsi kamu buat mikirin itu.
Bukan tugas kamu juga.
Mending sekarang kamu pikirin diri kamu sendiri, balon biru sama Rena.
Gak usah mikirin orang lain.
Boleh kan aku mikirin kamu?
Ya walaupun kadang-kadang buat aku pusing sih.
Mau mikirin siapa?
Gak usah dibahas lagi.